Dari sepak bola tanah air, Persela Lamongan resmi mengontrak gelandang serang asal Jepang, Shohei Matsunaga pada Selasa malam.
Matsunaga adalah pemain keempat yang direkrut Persela setelah Weles Costa Alves, Diego Assis, dan juga Loris Arnaud.
Perekrutan Matsunaga berdasarkan rekomendasi sang pelatih Aji Santoso.
Kemampuan Matsunaga memang tak diragukan lagi.
Ia pernah membela sejumlah klub elit Liga Indonesia seperti Persib Bandung, Persiba Balikpapan, dan Gresik United.
Meski baru dua kali mengikuti latihan Persela Lamongan, Aji Santoso melihat bahwa Matsunaga cepat beradaptasi dengan pemain Persela.
Oleh karena itu, ia memberi rekomendasi pada manajemen untuk mengontrak Matsunaga.
Di skuad Persela, Matsunaga akan menempati posisi gelandang serang dengan harapan makin memperkuat lini poros tengah Persela.
Matsunaga sendiri akan mengenakan nomor punggung 18, nomor punggung yang telah menjadi ciri khas Matsunaga semenjak bermain di Indonesia.
Kecuali ketika bermain di Persib.